Kaesang Pangarep mengikuti acara gladi akad nikah dan upacara adat di Kedaton Ambarukmo, Yogyakarta, Selasa pagi.
Dalam acara gladi tersebut diketahui akad nikah dan pelaminan akan berada di Peringgitan Dalem Ageng.
Dalam akad nikah yang digelar 10 Desember nanti, Kaesang akan memberikan mahar senilai Rp300.000.
Dalam gladi ini Erina Gudono tidak ikut karena sedang menjalani pingitan.
Erina dilarang keluar rumah hingga tibanya hari akad nikah.
Macam itulah memang tidak terhindarkan kalau era sekarang itu ya mau dipingit benar-benar sampai nggak boleh ke mana-mana tidak mungkin.
Tetapi tetap sudah didampingi keluarga, segala sesuatu agenda beliau selalu dalam pantauan.
Adapun prosesi siraman yang akan dilaksanakan pada tanggal 9 Desember mendatang.
Rencananya hanya akan melibatkan keluarga dekat Erina Gudono saja.
Tim Liputan CNN Indonesia.